Ya, tadi di segmen sebelumnya kita sudah menjanjikan akan mengajak Anda semuanya untuk membuat sesuatu yang kira-kira bisa tidak hanya dimakan pagi ini aja, Chef, ya, nanti buat siang, sore.
Buat cemilan. Sebetulnya.
Intinya harus simple begitu ya.
Buat sarapan juga boleh sih, karena ini kan kaya dengan serat.
Pokoknya enak banget.
Apalagi dari daun pandan ini.
Iya, ini kaya dengan serat gitu kan ya.
Sehat, bagus buat kesehatan tubuh kita juga.
Oke, langsung saja chef. Tadi kan udah ada santan.
Sebentar, Chef, judulnya namanya apa?
Puding cendol fla gula aren ya itu. Yes.
Nah, ini bahan-bahannya ini kan kalau cendol kan bisa dibeli di pasaran yang udah jadi.
Kalau misal mau sendiri juga boleh. bikin sendiri
Kebetulan aku juga jual sih.
tapi gampang kan untuk bikin cendol itu sendiri
Nah, terus ini ada santannya ya.
Nanti 700 mili kita tambahkan air lagi.
Terus ini ada tepung agar-agar.
Tepung agar-agar, oke.
Nah, kita masukin aja semua.
Agak dulu.
Terus ini gula pasir 5 sendok ya.
jadi gak usah banyak
Banyak. Iya.
Garam secukupnya.
Nah, pastikan tangan udah cuci bersih ya.
Ya, itu penting banget agar tidak terkena berbagai macam penyakit.
Diperbincangkan Virus corona sih sebelumnya juga kita harus menjaga kebersihan dari penyakit-penyakit lainnya.
Kita tambahkan air lagi.
Ini supaya nggak pecah ya santannya ya.
Iya, harus diaduk.
Kita tambah lagi. Terus.
Saya di dapur itu bantuin mama saya. Rahasia masak.
Rahasia masak enak itu pakai apa?
Pakai cinta dan hati.
Apalagi habis Valentine Day kemarin ya.
Yang pada ngerayain atau mungkin ada yang justru lagi patah hati.
aduh jangan patah hati
Biasa kalau aku masak. Kita.
Aku biasa masak tuh sambil nyanyi juga gitu kan.
Sampai dengan musik itu seru banget.
Jadi pokoknya kalau misalnya dengan hati senang,
Nanti makanannya akan juga.
Terasa nggak makanannya?
Beda banget.
Chefnya bisa nyanyi dong sekalian.
Sih lagunya yang bisa dinyanyiin kalau pas lagi masak, Chef? Menghibur kita nih.
Orang bilang tanah kita tanah surga.
Tahu nggak judul lagunya apa?
Itu lagu zaman dulu banget.
Ketahuan umur saya. Kalau tahu saya kasih makanan.
Orang Kail dan jala cukup menghibur. Boleh Google nggak? Boleh Google
Sebentar lagi ya.
Orang bilang tanah kita tanah surga.
Judul lagu apa?
Kemarin aku bikin kuis sih, tapi lagu Mandarin.
Tapi ntar lagu Mandarin lebih susah lagi, nggak bisa jawab.
Kalau bisa nanti aku kasih makanan.
Oke, ini kita masak sampai mendidih ya.
Tapi ini sebenarnya dari produsernya nih.
Bagi dua ya.
Bagi dua.
Ini produsernya ini.
Oke.
Anda jangan-jangan juga nggak tahu lagi ini lagunya lagu siapa.
Kadang-kadang tuh kita tahu, tapi pas lagi dikasih kuis kita nggak tahu gitu.
Ini apa ya, apa ya gitu. Padahal sebenarnya kita tahu.
Satu, dua, tiga.
Orang bilang tanah kita tanah surga.
Kail dan jala cukup menghidupimu.
Ini benar kan? Jangan sampai saya nggak tahu itu salah liriknya.
Langsung saya dibully lagi nih rame-rame.
oke nah ini udah mulai momen gini
ternyata jangan nanti biar aman
Tidak ada pembulian.
By the way, ini udah aromanya udah mulai kecium wangi ya.
Nah, kita siapkan ini mangkok-mangkoknya ya.
Nanti kita tuangkan di sini.
Saya aduk lagi, Chef.
Boleh kamu aduk.
Biar nggak pecah.
Biar nggak pecah.
Nah, kalau Iba suka masak nggak?
Saya suka bantuin aja.
Bantuin nyuci piring maksudnya. Nah.
Tahu nggak, sebetulnya tuh cowok seksi itu menghabiskan sebagian waktunya di dapur.
Jadi kalau misal cowok seksi itu, cowok itu bisa masak itu seksi.
Belajar sama chef Bener banget, bener banget. Iya.
Chef, mau nanya dong, itu Boleh.
Cendolnya apa aja sih resepnya?
Ini pakai apa, hunkwe sama sagu aja sih sebetulnya.
Nanti dicampur sama agar-agar sedikit.
Aku buka-bukaan dikit nggak apa-apa deh.
Masak itu beda tangan, beda rasa.
Biasanya saya percaya.
Iya, aduk, cara aduk pun.
Nah, kayak misal Fani kan aduknya beda gitu kan ya.
Kalau misal cara aduk yang benar kayak gini.
Sering ke dapur gak ini, Pak?
nah sambil nyanyi kayak gini kan
saya ke dapur yang lain
Orang bilang tanah kita tanah surga.
Terus apa lagi?
Dari tadi kita.
Aku lupa liriknya.
Aku cuma tahu nadanya aja.
Aduh, ini ketahuan banget nih.
Nah, ini udah mendidih.
Angkat kayu dan batu jadi tanaman, Cie. Dapat.
Nah, ini udah ini.
Tapi ini bukan susu ya, ini santan ya.
Ya, ingat ini santan.
iya ini santan ya
Juga bagus untuk kesehatan tubuh kita.
Tapi kita makan apa aja boleh, asal tidak boleh berlebihan.
Oke, ini udah mulai, udah sementara mendidih.
Kita masukkan cendolnya.
Cendolnya dimasukin ke kompornya juga.
Iya, harus dimasak.
Warnanya ini sangat menarik.
Enak banget nih, bisa dimakan kapan saja, pagi.
Asli dong, saya nggak pernah pakai yang namanya pewarna.
Semua yang makanan yang saya bikin itu harus yang alami.
Alami ya, jadi sehat.
Makanya daun pandan itu berasa sekali ya tadi.
makanya juga serang beneran
Ini harus mendidih sampai diaduk.
Nah, nanti kalau udah dimatikan apinya harus diaduk lagi jadi biar lebih bagus ya. Ya.
Ini indera penciuman saya sangat tergelitik sekali dari tadi.
Jadi nggak butuh waktu lama ya?
Perlu sebentar aja, cuma waktu lamanya tunggu dia mengeras aja.
Tapi tenang, saya udah ada bawa yang udah jadi.

Kalau misal tunggu mengeras kan lama kan, jadi kita harus bikin udah.
Gampang ya semuanya di mix.
Chef, untuk mengerasnya itu didiemin begitu aja dengan suhu.
Suhu luar aja, dibiarkan begitu aja. Tapi jangan misal panas-panas masuk ke kulkas, nanti kulkasnya jadi rusak.
Saya lupa apa tadi udah ditanya belum itu soal si cendolnya ini. Pakai tadi chef pakai tepung.
Oke, tapi kalau misalnya pakai tepung beras gitu, chef?
Boleh juga kasih sagu sedikit aja, jadi biar lebih kenyalnya dapat.
kenyalnya dapat gitu kan ya sama agar agar gitu
Ini udah bisa di plating, maaf.
Harusnya udah. Tunggu mendidih dulu.
Jadi biar teksturnya lebih apa garing-garing kayak gitu.
perlu saya naikin suhunya
Santan kita ganti susu bisa, Chef?
Boleh sih, boleh kalau misalnya nggak mau makan.
Tapi kita bikinnya original kan karena kan puding ini kan cendol itu kan memang pakai santan.
Jadi harus biar lebih enak gitu.
Jadi tadi resepnya apa saja, Chef?
Supaya mungkin pemirsa ada yang baru bergabung dengan.
Oke, nah santan 700 ml, agar-agar satu bungkus.
Tolong dicatat ya, jangan lupa.
Agar-agar satu bungkus, garam secukupnya, gula pasir 5 sendok makan.
Mau ibu-ibu, mau bapak-bapak yang juga lagi ingin masakin ibu-ibunya ya, atau pasangan-pasangan masing-masing nih ya.
Valentine lewat satu hari mungkin masih bisa memasak.
Masih oke lah ya.
Masih oke.
Valentine tuh harusnya all day dong, Chef.
Iya, tapi sebetulnya kan Valentine itu bukan cuma buat pasangan, buat teman, buat keluarga, semuanya. Tiap hari
Pokoknya kalau misal kita mau apa untuk hari kasih sayang itu membuat makanan yang enak.
Itu kan nggak harus yang pinky-pinky sih ya.
Tapi kebetulan ini garamnya pinky sih.
Manis ya gitu. Buat rekan kerja juga bisa ya, Chef?
Tentunya Fani juga ya, jangan lupa belajar masak lagi ya nanti bagaimana cara mengaduk.
Udah kita, nah biar ini kan udah mendidih, kita tuangkan aja.
Nah, ini ada busa-busanya kita buang dulu sebentar.
Oke, ini busanya harus di.
Ya, kita angkat ya. Jadi cara masak seperti ini. Aromanya wangi banget.
Saya tuh kebetulan memang dari kecil tuh memang suka masak ya. Pemirsa yang di rumah. Papa saya tuh juga jago masak. Apalagi mama saya, jagoan. Oke.
Tapi ini memang dari turun temurun atau belajar khusus lagi?
Saya sebetulnya otodidak.
Dulu mau kuliah tapi papa nggak punya uang, apa boleh kata. Jadi ya udah saya belajar, tapi memang Tuhan punya rencana yang baik buat saya gitu kan ya.
Yang penting kita mau belajar, ya kan?
Nah, menurut saya kalau misalnya seorang otodidak itu punya skill yang luar biasa.
Karena belajar sendiri, jatuh bangun belajar sendiri itu jadi pengalaman ya, Chef.
Pagi-pagi udah dapat khotbah tuh. Oke.
Matikan apinya. Nah, kita tuang. Jadi seperti ini.
Jadi matiin dulu apinya ya?
Nah, jadi kita tuang seperti ini aja, kita tunggu dia mengeras ya.
Nah, tuang pun juga harus hati-hati, jangan sembarangan. Nah, kalau misal kita masak di rumah, di mana pun ya harus pas.

Nah, karena kan kebersihan itu adalah sebagian daripada iman. Setuju nggak?
Setuju, setuju banget.
Apalagi ini kan urusannya untuk makan di perut ya. Kalau misalnya nggak bersih, nggak hygiene, nanti orang bisa diare atau apa gitu kan ya kan, kondisi perut orang kan beda-beda.
Tapi ini kalau kita kreasikan tidak hanya cendol, tapi dimasukin ini yang lagi rame juga boba.
Boba gitu bisa lah ya.
Lebih enak lagi.
Nah, Anda kalau punya nangka juga bisa dimasukin.
Kalau durian gimana, Chef?
boleh juga ya
Sih kalau misal kita mau kreasikan lebih enak lagi.
Soalnya kan selama ini ada juga ya cendol duren gitu ya.
By the way, kalian pernah belum makan puding cendol sebelumnya?
Di tempat lain, bukan yang bikinan chef sih, Ci. Langsung kode lagi.
Pernah ya? Pernah ya?
Bukan bikinan chef, tapi tempat lain. Beda.
Nah, ini sebetulnya masih bisa dapat berapa, satu resep ini bisa dapat sampai 7 mangkok gitu kan ya, nggak apa-apa ini.
Kalau misalnya seandainya dia mengeras di sini, tinggal dipotong-potong.
Nah, bagaimana hasil jadinya?
Yang masih menunggu dingin, yang udah jadi chef juga udah punya. Ini ada.
Nah, ini dia.
Nah, bagaimana cara apa untuk presentasinya?
Oh iya. Kita mau langsung presentasi atau gimana?
Boleh, langsung aja.
Oh, sarung tangan.
Sarung tangan di mana? Oke.
Kita mencari ada di mana? Silakan, Chef. Oke.
Perlu, Chef, atau satu aja?
Jadi satu aja.
Ada segala macam di kotak ini.
Jadi caranya seperti ini.

Tinggal dibalik begitu Ya. Bagus kan?
Nah, seperti ini, lucu kan?
Coba Fani. Terus aku mau bikin yang di dalam mangkok, di dalam piring, mangkok piring juga.
Bagus ya, jadi apa namanya?
Jadi glowing kayak gitu. Udah jadi ya, Chef, ya? Aduh, pokoknya.
Dia udah kayaknya Kayaknya dia. Ahli loh.
Masak deh satu lagi.
Enggak sih, Chef, tapi saya Bukan cuma jadi
Langsung chef dikasih.
Oh, dia sering balik-balik sesuatu.
Nah, sekarang ini tolong asisten saya, ada asisten baru.
Ini kita tuang, nah kalau yang di sini kita tuang di pinggirnya aja ya.
Nah, gula merahnya.
Kita juga bisa loh membuat hidangan seperti di restoran atau hotel gitu kan ya.
Nah, kenapa kalau misal kita makan di luar itu mahal?
Jualnya di sini.
Ke kamera yang sudah di plate.
Oh, udah kelihatan.
Oke, sekarang kita tuang yang ini nih seperti yang aku.
Biasa kalau aku foto-foto ya, saya juga punya top tips dulu bagaimana cara foto makanan supaya menggugah selera.
Nah, sekarang kita keluarin ya.
Ini sambil belajar ya kita ya.
Kamu yang tuang, kamu yang tuang sebentar ya.
Bentar, pakai perasaan.
Pakai perasaan ini ya.
Agak turun dikit.
Nah, gini loh pemirsa.
Tuh, bagus kan?
Sebelum makan kita udah bisa kasih ini ya foto-foto buat di media sosial ya, Chef, ya.
Buat Fani nih, saya kasih buat Fani.
Fani dari tadi.
Udah gak sabar dia soalnya.
Chef, sambil nanya nih, Chef, kalau misalnya liburan itu biasanya sukanya ke pantai atau ke gunung?
Masak. Masak, masak. Iya.

Masaknya di pantai atau di gunung?
Di mana aja kalau mau masak?
Di mana aja. Soalnya kan biasanya kalau misalnya lagi stres, aku lebih pilih untuk masak, untuk menghilangkan stres.
Ngomong-ngomong soal liburan ini, ternyata walaupun kalau misalnya kita berbicara soal liburan ini, kalau misalnya mau jalan-jalan ke pantai ataupun ke gunung begitu.
Nah, ini ada juga yang menarik, walaupun masih pagi ini kita juga akan.
Ada informasi lain ya nanti di segmen berikutnya ya. Tapi sementara.
kita makan dulu ya
Makan dulu aja kali ya, Chef ya. Aku juga mau Gara-gara lihat kalian berdua.
Tetaplah bersama kami di Good Morning. Thank you banget ya.
terima kasih telah berjumpa bersama kami di sien indonesia good morning pada pagi hari ini
Kita makan dulu ya pemirsa ya. Duluan loh.
Kirain tadi jalan-jalan kita.